Dalam perang seperti yang terjadi di Ukraina, dentuman dan serangan meriam artileri selalu mengawali serbuan.
Karena itu, serangan artileri menjadi sangat menentukan.
Untuk menghancurkan artileri lawan dibutuhkan sebuah alutsista yang bernama Weapon Locating Radar.
Dengan alat ini, pihak kawan bisa menemukan posisi artileri musuh dan menghancurkannya.
Indonesia khususnya TNI tentu tidak mau ketinggalan memiliki alat ini.
Bahkan saat ini Litbang Pusen Armet di bawah supervisi Dislitbang TNI AD.
Dan bekerjasama dengan industri pertahanan tengah mengembangkan alutsista Weapon Locating Radar.
Mas, ini kan kita di ruang operatornya. Siap. Nah, ini yang muter-muter ini radarnya nih ya? Siap. Ini tangkapan radar. Ya. Yang kuning-kuning ini apa? Jadi Ini yang ditangkap apanya ini? ini adalah tangkapan dari peluru. Nah, akan diproyeksikan di terhadap koordinat dan ketinggian. Nah, Oke, jadi ini peluru, istilahnya itu adalah peluru lintasan peluru.
Kemudian akan dimasukkan ke dalam data dan akan dikalkulasi dan diproyeksikan dalam bentuk grafik lintasan peluru.
Ini contoh kita deteksi peluru di sini gitu kan.
Nanti akan dibentuk kalkulasi.
Dari parabola. Nah, ini akan berlangsung lumayan lama waktunya. Nah,
Nanti kita akan sampai ke pada akhirnya.
Titik paling bawahnya gitu.
Nah, berarti sekitar musuh ada di sekitar sini gitu.
Kita bikin sendiri.
Radarnya kita masih ada beberapa bagian komponen yang impor.
Beberapa komponen kita.
Di tubuh TNI AD sendiri terdapat 20 batalion artileri medan.
Tiap batalion membutuhkan sedikitnya 3 buah weapon locating radar.
Sehingga total kebutuhan TNI AD terhadap alutsista ini adalah sebanyak 60 unit.
Litbang ini semuanya bottom up, Pak.
Karena permasalahan-permasalahan di satuan kita kan tidak tahu apa yang diinginkan oleh satuan. Ya.
Satuan-satuan dibutuhnya itu apa?
Kemudian kegiatannya bagaimana?
Baik oleh satuan tempur maupun satuan.
Nah, inilah Satpur Satbanpur ini yang membutuhkan misalkan suatu alutsista yang memang dibutuhkan.
Di satuan itu yang harus dikembangkan.
Dengan anggaran pengembangan 15 miliar rupiah,
Anak bangsa mampu menghasilkan alutsista berteknologi tinggi.
Dengan demikian, ketergantungan terhadap impor alutsista bisa dikurangi. Hermawan Dwi Ari, Bandung.